Dan tengah dirawat di RSPAD Gatot Subroto.
Mengetahui kabar tersebut, Presiden Joko Widodo pun datang menjenguk pagi tadi.
Presiden Joko Widodo yang tiba pukul 8 lewat 45 menit.
Disambut Menteri Sekretaris Negara Pratikno dan Kepala Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Dr. Terawan.
Presiden Jokowi terlihat mengenakan kemeja batik berwarna coklat dan langsung masuk ke dalam gedung.
Pada Maret 2018 lalu, kondisi kesehatan Habibie diketahui menurun.
Habibie sempat dirawat di salah satu rumah sakit di Munchen, Jerman untuk observasi.
Baru, bukan baru ke Padang, Padang ke sini, ke Serpong, Serpong, terus nggak ada jedanya, jadi beliau kecapean. Tapi udah, alhamdulillah, udah baik, udah baik. Memang beliau dirawat sejak kapan? Apa?